Dengar kalian berdua.
Mulai saat ini.
Aku melarang kalian untuk membuat keonaran di kampung-kampung.
Apa kami tidak salah dengar, Gusti Ratu?
Iya Gusti, ini aneh sekali.
Padahal ini kesempatan baik.
Kalau Siliwangi lagi tidak berkuasa di Pajajaran.
Dan putranya yang lemah lagi sibuk dengan.
Aku harus melanjutkan perjalananku.
Ke Istana Kumbang.
Yudhakara memang benar-benar kuat.
Tidak bisa dianggap remeh.
Tanganku terasa sakit.
Kenapa aku menjadi ragu seperti ini?
Ke mana jalannya?
Untuk Istana Kumbang.
Di sini pun tidak ada orang.
Lalu ke mana?
ketika pertama beliau membachteitu's
setelah setengah anggaran
hanya beberapa pani itu
bisa jadi satu pingin
dia mana turns
ada apa keistana memanggilku
Aku ingin bertanya.
Di mana Istana Kumbang berada?
Mau apa aku ke Istana Kumbang?
Aku ingin bertemu dengan Ratu Junti.
Aku
Ya.
Mata ini.
Mata Rangga Soka yang bisa membedakan manusia dan siluman.
Kau adalah siluman istana Kumbang.
Jangan menggangguku.
Aku akan menjarah perkampungan.
Itu tidak boleh, Paman.
Mereka orang-orang yang tidak berdosa.
Jangan berbuat kerusakan kepada mereka.
Aku tidak butuh ceramahmu. Paman, Allah.
Tidaklah kuciptakan manusia dan jin.
Kecuali untuk beribadah.
Diam, atau kubuka mulutmu.
Wah.

Jaga Dewa Batara.
Apa yang terjadi di sini?
Apa yang terjadi?
Baru saja diserang.
Pimpinan Ratu Junti Kisanak.
Apakah dia berulah kembali?
Jadi Ratu Junti.
Yang sudah melakukan semua ini.
Berapa kampung mereka hancurkan.
Harta benda dijarah.
Gadis kami diculik.
Ternyata dia belum jerah juga.
Dengan hukuman yang aku berikan tempoh hari.
Di mana mereka sekarang?
Raden katakan sehingga kita berada di sini? Prasi, ada sesuatu yang ingin aku
Sampaikan. Dan aku tidak ingin seseorang mendengarnya.
Sesungguhnya apa yang Raden ingin sampaikan?
Tolong katakan secepatnya.
Apakah kau tidak merasakan?
Apa yang aku rasakan?
apa yang aku rasakan
Aku.
Tolong katakan secepatnya.
Jangan membuat hatiku berdebar-debar.
Apakah jantungmu berdebar-debar sekarang?
Tentu saja, Raden.
Prasi. Aku sangat.
Cintai. Sejak.
Pertama kali kita
Bertemu. Begitupun aku, Raden.
Dasar bodoh.
Aku
Apa maksudmu, Raden?
Apa maksudmu? Mengapa kau
Mainkan perasaanku.
Aku
Aku
belasahaku seperti itu
Kenapa jurus Raden Walang Sungsang?
Tidak seperti biasanya.
Dengar kalian berdua.
Mulai saat ini.
Aku melarang kalian untuk.
Membuat keonaran di kampung-kampung.
Tidak salah dengar, Gusti Ratu.
Ini aneh sekali.
Padahal ini kesempatan baik.
Kalau Siliwangi lagi tidak berkuasa.
Di Pajajaran dan putranya yang lemah.
Lagi sibuk dengan tahta barunya.
Benar, Gusti Ratu.
Selama ini yang bisa menghentikan orang-orang istana.
Kumbang hanyalah Siliwangi.
Bukanku untuk melarang mereka.
Selama ini Ratu Junti memberi kebebasan kepada mereka.
Untuk menjarah kampung-kampung.
Dan mereka menyukainya.
Kalau aku katakan karena itu sebuah kejahatan.
Mereka pasti akan curiga kepadaku.
Sejak kapan Ratu Junti memikirkan kejahatan?
Seharusnya belum jauh dari tempat ini.
Kenapa Gusti Ratu tidak menjawab pertanyaan kami?
Dia yang membuat onar.
Jangan merasa tenang.
Siliwangi memang sudah lengser dari tahtanya.
Tapi bukan berarti dia lenyap dari muka.

kau mencari saya untuk melarang mereka
jangan lupa untuk berlangganan